Masyarakat terkejut dengan kenaikan tarif penerimaan negara bukan pajak atau PNPB.
Untuk pengurusan dokumen kendaraan bermotor.
Ya, peraturan pemerintah nomor 60 tahun 2016 ini adalah menggantikan PP nomor 50 tahun 2010.
Yang akan berlaku sejak 6 Januari mendatang.
Samsat Manyar Surabaya, Jawa Timur dipadati warga yang hendak mengurus STNK, BPKB, TNKB,
Atau plat nomor atau mutasi kendaraan.
Kenaikan tarif hingga mencapai 3 kali lipat membuat banyak warga melakukan pengurusan di Samsat.
Sebelum tanggal diberlakukannya tarif baru.
Banyak warga yang mengeluh akibat kenaikan yang mencapai 3 kali lipat ini.
Sementara untuk sosialisasi, kepolisian sudah melakukan sosialisasi dengan spanduk dan banner.
Di layanan Samsat serta pemberitahuan langsung pada masyarakat.
Namun banyak warga mengaku belum mengetahui perihal kenaikan tarif yang baru ini.
Di Banyumas, Jawa Tengah.
Meski Satuan Lalu Lintas Polres Banyumas gencar melakukan sosialisasi.
Namun masih banyak warga yang keberatan dengan rencana pemerintah menaikkan tarif penerimaan negara.
Bukan Pajak atau PNBP.
Mulai 6 Januari mendatang atau besok.
Pemerintah melalui Kepolisian Republik Indonesia akan menaikkan biaya pengurusan dan penerbitan STNK.
Dan BPKB pada 6 Januari mendatang.
Kenaikan ini sesuai dengan PP nomor 60 tahun 2000.
Tak tanggung-tanggung, kenaikan biayanya mencapai 2 hingga 3 kali lipat.
Sebagai contoh, penerbitan STNK roda 2 dan 3 dari Rp50.000 naik menjadi Rp100.000.
Untuk roda 4 atau lebih dari Rp75.000 menjadi Rp200.000.
Sedangkan penerbitan BPKB roda 2 dan 3 dari Rp80.000 menjadi Rp225.000.
Sementara untuk roda 4 dan lebih dari 100.000.
Rupiah menjadi Rp375.000.
Menurut Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian,
Kenaikan biaya ini bukan merupakan inisiatif kepolisian.
Melainkan hasil usulan BPK dan Badan Anggaran DPR.
Jadi kenaikan ini itu bukan karena dari Polri.
Tolong dipahami ya, kenaikan itu adalah pertama temuan BPK.
Karena dianggap bahwa harga material sekarang udah naik.

Itu yang untuk STNK, bukunya BPKB.
Zaman 5 tahun yang lalu, zaman sekarang udah naik.
Kemudian yang kedua, dari DPR sendiri, Banggar.
Hasil temuan mereka bahwa dengan harga itu.
Itu termasuk terendah di dunia.
Sehingga perlu dinaikkan karena daya beli masyarakat juga mulai meningkat.